Berhasil mengembalikan uang itu. Apa sih maksud kamu? Kamu tahu di mana uang itu kan? Kalau kamu tahu, kasih tahu Bapak di mana uang itu, biar Bapak yang ngambil. Pak, uang itu nggak ada, Pak. Maksud kamu, San? Uang itu udah musnah. Musnah. Enggak, kamu bercanda kan, San? Aida, uang. Aja ya, Pak. Jantung Bondan deg-degan nih, Pak. Kayak kontak batin. Ada.

sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Pingsan, Pak. Aduh. Ayo cepat kamu gendong, bawa dia ke rumah sakit. Ayo. Berat, Pak. Udah naik taksi aja ya. Berat, berat, berat. Gendong sekarang juga.
Ada taksi di sini. Gendong, ayo cepat gendong. Udah. Pak Aida sadar, Pak. Alhamdulillah. Bondan. Aduh. Kok Bapak di sini? Kamu ngapain di sini, Dan? Aksan, Aksan. Mau ke mana kamu? Mau ke mana lagi? Aida mau nyari
Aksan, Pak. Udah sih, ngapain nyariin dia sih? Udah nggak penting, udah ya pulang aja. Aksan mana? Enggak. Aida, pulang sekarang sama Bapak. Ayo pulang. Ayo pulang sekarang, pulang, pulang, pulang. Aida harus cari. Aksan. Kamu udah sadar? Udah, San. Mana? Tadi lu janji mau balikin duitnya. Mana?
Sini cepetan. Aksan, tadi kamu janjikan mau mengembalikan uang itu. Di mana uang itu? Pak, saya betul-betul minta maaf, Pak. Saya nggak berhasil mengembalikan uang itu. Apa sih maksud kamu? Kamu tahu di mana uang itu kan? Kalau
Kamu tahu, kasih tahu Bapak di mana uang itu, biar Bapak yang ambil. Pak, uang itu nggak ada, Pak. Maksud kamu, San? Uang itu udah musnah. Musnah. Enggak, kamu bercanda kan, San? Aida, uang itu udah hangus.
Hangus terbakar. Gak mungkin. Gak mungkin. Iya, gua nggak percaya duitnya kebakar. Pasti emang lu yang ngambil kan? Udah sengaku aja sih, kenapa
Sih ya? Gua tahu lu tuh berubah pikiran di tengah jalan, ya kan? Atau jangan-jangan duitnya udah lu belanjain? San, kalau kamu yang mengambil uang itu, kamu kembalikan uang itu pada Bapak. Ini bukan masalah uang, San. Ini demi Aida. Hanya dengan uang itu Aida bisa dioperasi. Bapak sudah tidak punya harta lagi.
Bapak janji. Bapak janji tidak akan menuntut kamu. Bapak janji tidak akan melaporkan kamu ke polisi. Yang penting buat Bapak.
Sekarang kamu kembalikan uang itu secepatnya. Pak, saya betul-betul minta maaf, Pak. Saya betul-betul minta maaf. Tapi memang uang itu udah nggak ada, Pak. Sebentar deh ini. Ini keadaan kayaknya makin kacau. Kita ngobrolin di rumah aja ya, Pak. Baik dah. Kita pulang sekarang. Kelihatannya kamu perlu istirahat.
Urusan kita belum selesai ya. Kita bicarakan di rumah. Bapak tunggu. Bondan, Aida, ayo pulang. Ayo, Tante. Enggak, San. Tante nggak mau ikut. Tante harus ikut. Kita harus jelasin sama mereka, Tante.
San, tapi rencana kamu itu apa? Nanti kalau mereka lapor polisi gimana? Pokoknya Tante nggak mau ikut. Emang kita salah kok. Kita harus tanggung jawab, Tante. Tanggung jawab? Kamu aja yang tanggung jawab. Pokoknya Tante nggak mau. Tante. Tante. Enggak, Tante ikut sekarang. Tante nggak bisa kabur. Ayo. San. Ayo. Pak, Bapak tenang dong, Pak. Bapak jangan nangis terus, Pak. Enggak, walaupun aku
Sering dianggap bego, Da. Tapi aku yakin pasti si Aksan yang ngambil duitnya. Dan kamu jangan nuduh orang sembarangan dong. Aku yakin banget Aksan nggak mungkin ngambil uangnya. Iya kan, Pak? Ya ampun, Pak. Ini uangnya banyak.
Sekali, Pak. Pak. Bapak juga yakin pasti Aksan yang mengambil uang itu. Pasti tadi dia menyesal dan mau mengembalikan uang itu. Tapi di tengah jalan.
Dia berubah pikiran dan tidak jadi mengembalikan uang itu. Lepasin, Aksan, lepasin nggak? Ih. Tante, Tante, kita harus tanggung jawab, Tante. Kenapa mesti Tante yang tanggung jawab? Kamu aja sendiri tanggung jawab sana. Lepasin nggak? Tante, ini tanggung jawab kita berdua, Tante. Enggak, lepasin, Aksan. Kalau Tante nggak mau, aku bawa ke kantor polisi sekarang. Apa? Tunggu sebentar, San. Aksan, buka dulu. Lihat, kamu lihat, lihat ini, San. Lihat amplop ini. Di dalam surat ini ada
sampai jumpa di video selanjutnya
Semua informasi tentang ibu kamu ada di dalam sini, Sri. Tadi ada orang yang datang ke rumah kita. Katanya suruhan Bularas. Namanya kalau nggak salah Nena. Kalau tante bohong, mana mungkin tante tahu nama-nama itu.